Rencana bepergian dengan moda kereta api jarak jauh di libur panjang pekan depan, maka Anda jangan kaget kalau tidak kebagian tiket.
Ya, karena di Purwokerto tiket kereta api semua kelas untuk keberangkatan di libur kenaikan Isa Al-Masih dan Isra Mi'raj habis terjual.
Tiket kereta api untuk keberangkatan pada 5 dan 6 Mei mendatang dari stasiun Purwokerto habis terjual.
Demikian halnya tiket kereta dari Jakarta ataupun Bandung menuju kota-kota utama di Pulau Jawa.
Cepat habisnya tiket kereta ini karena PT KAI telah menerapkan sistem pembelian tiket online yang dijual jauh-jauh hari.
PT KAI telah menyiapkan satu kereta eksekutif tambahan pada awal Mei nanti.